Anak Wakil Bupati Maros, Sulawesi Selatan dinyatakan sebagai tersangka pengguna narkoba jenis sabu.
Ia ditangkap bersama tiga orang lainnya.
Selain sebagai wakil bupati, ayah tersangka juga merupakan kepala Badan Narkotika Kabupaten Maros.
Arjab Ajib Matotorang, putra bungsu Wakil Bupati Maros.
Ditetapkan sebagai tersangka kasus narkotika oleh Direktorat Reserse Narkoba Polda Sulawesi Selatan.
Arjab yang merupakan PNS ditangkap bersama tiga orang lain di sebuah rumah di Jalan Cemara, Maros, hari Selasa lalu.
Ketiga orang itu adalah Yusri, seorang anggota Satpol PP.
Kemudian Hairul, pegawai Bandara Sultan Hasanuddin, dan Hairil, seorang wiraswastawan.
Dari tangan tersangka Arjab, polisi menemukan narkoba jenis sabu beserta alat isap di saku celananya.
Ayah Arjab adalah Wakil Bupati Maros dua periode yang juga menjabat sebagai Ketua Partai Nasdem Maros.
Setelah kita lakukan pengembangan.
Terhadap orang yang memberikan barang ini dan menjual barang ini.
Kemudian kita kembali lagi mengamankan salah satu tersangka di Jalan Tekumar.
Jalan Teuku Umar dengan barang bukti lebih kurang 20 gram.
Hasil pemeriksaan sementara gimana, Komandan?
Hasil pemeriksaan sementara keempat tersangka ini urinnya positif.
pengakuannya sudah berapa lama
menurut pengakuannya dia sudah lebih kurang lima tahun

terima kasih banyak npct